Sebuah gapura besar berdiri di pintu masuk Kampung Konveksi Bulak Timur, Cipayung, Depok, Jawa Barat.
Di kanan kiri jalan berjejer toko-toko yang menjual berbagai keperluan pakaian.
Deretan toko-toko ini berdiri di sepanjang jalan hingga masuk lebih ke dalam Kampung Konveksi Bulak Timur.
Di kampung ini mayoritas warganya bekerja sebagai pengusaha konveksi.
Menurut penuturan Ketua RT 5 RW 10 Kampung Bulak Timur Cipayung Depok, Sumarno,
Gelat usaha konveksi sudah dimulai sejak tahun 19.
Awalnya hanya satu dua warga saja yang memulai usaha konveksi.
Namun lama-kelamaan banyak warga Kampung Bulak Timur yang menjadi pengusaha konveksi.
Sumarno menyebut saat ini ada 97 toko konveksi di Kampung Bulak Timur.
Yang awalnya masih pakai kolor ban.
Awalnya itu konveksi yang disebutnya dulu celana unyil.
Nah, seiring perkembangan zaman terus makin meningkat konveksi bahan.
Yang awalnya beli kiloan, sekilo dari 700 sampai dengan 1.500.
Saya sempat pelaku, cuma ya terus peningkatan-peningkatan.
Nah, mulai melonjaknya itu perkembangan zamannya makin meningkat mungkin ya.
Salah satu perintis pelaku usaha konveksi di Kampung Bulak Timur adalah Toko Clarisi.
Milik keluarga Betong Junaidi, warga Betawi asli Kampung Bulak Timur.
Geliat usaha konveksi di Kampung Bulak Timur baru dimulai tahun 19.
Tapi keluarga Betong Junaidi sudah memulainya sejak tahun 19.
Kini roda usaha konveksi keluarga Betong Junaidi diteruskan oleh anaknya Uci Sanusi.
Sudah kenyang dengan asam garam kehidupan.
Mulai dari krisis moneter hingga pandemi COVID-19.
Generasi kedua Uci Sanusi mengatakan.
Salah satu kunci bertahan di bisnis konveksi adalah mampu beradaptasi dengan perubahan.
Uci menjelaskan, pada tahun 1990-an,
Produk konveksi unggulan mereka adalah pakaian dalam wanita.
Namun mulai 2011, produk unggulan konveksi mereka beralih ke legging.
Untuk anak hingga dewasa.
Kalau konveksi ini sebenarnya udah.
Masuk generasi kedua ya, sebelum saya itu orang tua.
Jadi mungkin kalau saya bilang generasi pertama itu orang tua.
Itu masih ini dah istilah peralatan masih manual ya.
Jadi dari alat-alat konveksi juga masih pakai mesin gunting.
Jahit ibu masih dienjut.
Kalau saya masuk generasi kedua ya udah agak modern lah istilahnya.
Mesinnya udah mesin listrik semua gitu.
Ya alhamdulillah sampai saat ini bertahan. Gitu.
Harga produk konveksi di Kampung Bulak Timur terkenal paling miring.
Karena diproduksi sendiri.
Banyak para pedagang yang mengambil barang dari Kampung Bulak Timur untuk dijual kembali.
Udah langganan juga hampir tiap minggu.
Karena di sini juga harganya murah-murah.
Terus bisa dijual lagi, buat dijual lagi.
Temen suka ada yang mesen kan.
Mau dong celana-celana, jadi saya belanjain.
Dijual lagi juga bisa.
Ketua RT 5 RW 10 Kampung Bulak Timur Cipayung, Jawa Barat, Sumarno mengatakan,
Rata-rata omset per hari dari 97 toko kampung konveksi mencapai 400 juta rupiah.
Kisaran harga konveksi di Kampung Bulak Timur bervariasi.
Tergantung jenis dan ukuran, namun di bawah harga pasaran.
Sebagai contoh, untuk legging dijual mulai dari termurah Rp8.000.
Sampai termahal Rp15.000 per satuan.
Semakin banyak barang yang dibeli, maka harga yang diberikan akan semakin murah.
Nah, kaos ini adalah salah satu produk sentra konveksi Bulak Timur, Cipayung, Depok, Jawa Barat.
Anda bisa lihat, kaos ini tidak kalah bagus kan dengan produk-produk impor.
Nah, sebagai anak negeri, sudah saatnya kita dukung produk dalam negeri.
Agar bisa menjadi tuan rumah di negara sendiri.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.